Pertamina menghitung saat arus balik Lebaran 2016 penggunaan produk BBM jenis Pertalite melonjak, sedangkan solar melemah.
Khusus di wilayah Jawa bagian tengah, konsumsi Pertalite dan Pertamax pada 9 Juli 2016 mencapai 3 kali lipat dari harian normal.
Penurunan ini menyusul tidak beroperasinya angkutan barang kecuali truk sembako dan BBM.